Keikutsertaan petahana pemimpin daerah dalam pilkada dikhawatirkan akan berdampak pada netralitas dan juga potensi penyalahgunaan anggaran.
Ini yang dikhawatirkan ya. Aturan undang-undang pilkada juga mewajibkan petahana untuk cuti selama masa kampanye berlangsung.
Karena itu, begitu KPU menetapkan pasangan peserta pilkada, Menteri Dalam Negeri harus menunjuk pejabat pelaksana tugas sementara atau PLT.
Termasuk di 7 provinsi yang ada di Indonesia.
Pada Rabu 26 Oktober 2017 atau hari ini, Menteri Dalam Negeri melantik dua pejabat pelaksana tugas gubernur untuk DKI Jakarta dan Banten. Kita akan lihat siapa yang kemudian ditunjuk oleh Presiden melalui Menteri Dalam Negeri, karena dalam keterangannya terakhir bahwa pelaksana tugas gubernur memang sebenarnya sudah ditunjuk oleh Presiden.
Tapi kemudian dilantik oleh Menteri Dalam Negeri. Kita akan lihat yang memimpin ibu kota dalam beberapa bulan ke depan adalah Dirjen Otonomi Daerah Sumarsono yang akan memimpin Jakarta selama Gubernur Ahok melakukan cuti kampanye.
Kemudian kita bergeser ke daerah tetangga.
Jakarta, yaitu di Banten, yang akan memimpin Provinsi Banten selama beberapa bulan ke depan saat Gubernur Rano Karno yang akan mengalami atau melakukan cuti selama masa kampanye akan dipimpin oleh Nata Irawan, Dirjen Bina Pemerintahan Desa Kementerian Dalam Negeri.
Kita bergeser ke Sumatera, tepatnya di Bangka Belitung.
Kamis 27 Oktober besok nantinya Menteri Dalam Negeri akan melantik tiga orang pelaksana tugas.
Lagi yang pertama dari yang akan memimpin Provinsi Bangka Belitung, yang akan memimpin nantinya adalah Yuswandi Temenggung.
Dia adalah Sekretaris Jenderal Kementerian Dalam Negeri yang akan memimpin Provinsi Bangka Belitung.
Kita akan bergeser ke ujung barat Indonesia di Provinsi Aceh.
Ini adalah daerah yang paling banyak akan melaksanakan pilkada serentak 2017 mendatang, baik di tingkat provinsi maupun di kota dan juga kabupaten.
Yang akan menggantikan Gubernur Aceh sekarang untuk memimpin.
yang akan menggantikan gubernur aceh sekarang untuk memimpin provinsi bangka belitung
Dukcapil akan memimpin Provinsi Gorontalo dalam beberapa bulan ke depan.
Sementara itu di dua provinsi lainnya, yakni Sulawesi Barat dan juga Papua Barat.
Menteri Dalam Negeri baru akan melantik pejabat gubernur pada Desember 2016 dan awal Januari.
Atau Januari awal 2017.
Pelantikan ini bersamaan dengan akhir masa jabatan kepala daerah di dua provinsi tersebut.
Sementara pelantikan pejabat pelaksana tugas wali kota atau bupati akan dilakukan gubernur di wilayah masing-masing. Itu tadi.
Kurang lebih gambaran bagi Anda semua siapa saja yang akan menjadi pemimpin daerah untuk sementara waktu di
Sekitar 7 provinsi di Indonesia yang melaksanakan pilkada serentak di tahun 2017 mendatang.
Pelaksana tugas kepala daerah mengemban tugas yang cukup berat, di antaranya menyusun dan mengesahkan APBD.
dan menyuksesan pelaksanaan pilkada di wilayah yang diampunya

Padahal para PLT gubernur sebagian besar juga masih.
Harus menyelesaikan tugas sebagai pejabat di kementerian.
Kalau kita lihat ini pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta Sumarsono misalnya.
Sebagai Dirjen Otonomi Daerah, ia juga bertugas mengawal pelaksanaan pilkada di seluruh Indonesia.
Bayangkan bagaimana tugas dan beban beratnya Sumarsono ini kemudian memimpin ibu kota Jakarta yang juga menjadi sorotan.
Banyak sekali orang.
Kemudian kita akan lihat Sudarmo selaku pelaksana tugas Gubernur Aceh juga menjabat sebagai sekretaris panitia.
Seleksi KPU dan juga Bawaslu.
Sebagai Dirjen Politik dan Pemerintahan Umum, Sudarmo juga harus mengikuti pembahasan rancangan undang-undang pemilu dengan parlemen.
Yang kemungkinan akan dibahas mulai November mendatang ini eskalasinya juga mulai meningkat.
Kemudian pelaksana tugas Gubernur Gorontalo.
Kalau kita lihat ada Zudan Arif Fakrullah sebagai Dirjen Administrasi Kependudukan dan Pencatatan Sipil atau Dukcapil.
Juga bertanggung jawab atas kelancaran program kartu tanda penduduk yang hingga saat ini masih bermasalah.
Di sejumlah daerah, apalagi target dari pemerintah bahwa akhir September ini sebenarnya.
Akhir Oktober ini harusnya KTP elektronik sudah bisa terdistribusi dengan baik di seluruh Indonesia.